Tsunami menerjang wilayah Palu dan Donggala usai gempa bumi dengan magnitudo 7,8.
Mengguncang wilayah Sulawesi Tengah Jumat petang kemarin.
Dan berikut detik-detik terjadinya tsunami di Pelabuhan Palu.

Menjadi tantangan kita, kemudian juga komunikasi pastinya. Saat semalam kita bisa komunikasi, kemudian ketika dia masuk ke wilayah-wilayah tertentu, itu mereka juga sudah hilang komunikasi. Terputus Komunikasinya. Iya. Jadi sempat berkomunikasi sebelum mereka sampai ke lokasi bencana.
Tapi saat ini belum terjadi adanya kontak atau laporan terakhir gitu Pak? Iya.
Kondisi terkini? Sampai sekarang memang kita masih monitor terus tim kita.
Karena itu juga bagian dari SOP kita di mana mereka ketika bahkan transit pun.
Mereka harus report ke kita untuk situasi dan kondisinya.
Dari laporan terakhir seperti apa, Pak Ridwan?
Ya, dari laporan terakhir tadi sih sekitar mereka sudah.
Sudah di Mamuju, kemudian turun ke bawah dan akan transit gitu.
Dan kemudian menuju ke Donggala.
Ke Sekitar pukul berapa, Epicentrumnya tadi. Tadi.
Sekitar pukul satuan lah ya.
Itu kondisi terkini seperti apa, Pak, kalau dari laporan personal yang diterjunkan?
Dari personel yang diterjunkan memang kondisinya ya mereka sudah.
Diberangkatkan dengan menggunakan equipment pastinya standar.
Ya, terkait dengan safety-nya itu harus kami mewajibkan.
Tapi memang belum, kami masih nunggu karena memang jadwalnya nanti sore mereka akan kembali mengkonfirmasi.
Sekarang mereka masih di jalan.
Oke, dari 52 personel yang diterjunkan itu Pak Ridwan ya.
Ke titik mana saja mereka akan fokus untuk penanganan korban?
Mereka lebih banyak memang ke.
Arah Palu. Kalau dari bawah Sulawesi sini mereka akan menuju ke Palu.
Kemudian kalau yang dari arah atas gitu ya.
Mereka akan ke Donggala titiknya.
Memang akan lebih heavy-nya ke dua titik itu.
Oke, konsentrasi titik berarti di Palu dan Donggala ya Pak Ridwan.
Kalau misalnya kita bicara mengenai tantangan ya Pak.
Kan kita sudah tahu nih adanya penutupan bandara.
Terus kemudian menara ATC roboh sehingga tidak bisa adanya komunikasi dengan flight yang menuju ke.
Arah Palu dan juga Donggala tentu saja ya.
Tantangan yang dihadapi oleh para personel.
Bagaimana kalau misalnya mereka harus melalui jalur darat?
Karena membutuhkan durasi perjalanan yang cukup besar gitu.
Jadi ada tantangan mungkin barang makanan.
Kemudian juga equipment atau ransum bisa mungkin mendapatkan efek seperti itu.
Dan kalau misalnya lewat jalur udara, seperti apa Pak ini kendalanya?
Ya, kalau memang sekarang ini teman-teman di sana.
Sementara ini mereka dimobilisasi dari jarak yang terdekat dulu.
Itu apa ya, arahan kita.
Jadi rekan-rekan dari Sulawesi semua harus melakukan pergerakan.
Dan mereka harus membawa ransumnya mereka sendiri.
Dengan perbekalannya masing-masing.
Termasuk juga perbekalan layanan.
Kalau misalnya di sana kami siapkan katakanlah 7 ambulan.
Dan itu lengkap dengan.
Kru dan personil termasuk juga obat-obatannya.
Dan memang ya kendalanya adalah jarak itu.
Jarak yang cukup jauh.
Yang itu harus ditempuh oleh rekan-rekan di sana gitu.
Kemudian juga ya tadi komunikasi itu.
Memang kami masih ya katakanlah masih menunggu sampai hingga saat ini ya.
Katakanlah menunggu itu yang.
Kabar terakhir bagaimana ya?
Oke, Pak Ridwan, kita masuk mengenai bagaimana teknis dari penanganan terhadap korban ya.
Kan kalau dari PMI Pusat pasti kan fokus kepada para korban.
Baik yang saat, terutama untuk yang luka-luka ya Pak ya.
Kalau kerjasama dengan pihak-pihak terkait seperti BNPB,
Kemudian juga tenaga medis dan rumah sakit-rumah sakit setempat. Seperti apa?
Kalau untuk koordinasi selalu kita lakukan.
Jadi itu melekat kepada pelayanannya.
Artinya ketika kita berbicara tentang kesehatan.
Maka kami akan berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Dan koordinasi ini dimulai sejak awal di lapangan gitu.
Tidak hanya di
Level pusat, tetapi lebih di titik terendah.
Artinya baik itu di kabupaten kota maupun provinsi.
Dan kami juga menjadi tim gabungan.
Katakanlah setiap sore akan selalu menginduk.
Menginformasikan kepada tim posko gabungan.
Yang akan disetup di sana oleh pemerintah dalam hal ini BNPB.
Ataupun Kemenkes ataupun sosial dan lain lain sebagainya.
Sehingga itu muncul dalam satu wadah gitu ke atasnya.
Dan itu kami pastikan bahwa personel kami selalu berkoordinasi di lapangan.
Kalau dengan pemerintah daerah sendiri bagaimana, Pak?
Apakah dari Pak Ridwan atau personel yang diterjunkan ke lapangan?
Sudah ada kontak dengan pemerintah daerah setempat?
Kemudian bagaimana ke depannya untuk perbaikan.
Lebih pada untuk trauma untuk para korban nantinya.
Untuk para korban luka yang ada?
Dan juga mereka yang ditinggalkan oleh keluarganya yang meninggal karena akibat gempa ini.
Kalau sementara ini juga memang.
Koordinasi itu telah dilakukan dan.
Dan saya pikir ya karena lagi-lagi memang saat ini adalah saat yang katakanlah.
Boleh dibilang masa yang krusial ya.
Artinya di mana masa orang yang lebih memfokuskan keselamatan masing-masing individunya.
Memang itu belum maksimal dan mungkin 2 atau 3 hari kemudian baru akan terjadi.
Karena memang saat ini.
Setiap orang, baik itu pelaku penyelamatan.
Dia juga harus memastikan keluarganya.
Katakanlah rekan rekan kami yang ada di sana, personil kami.
Mereka juga harus memastikan keluarganya aman.
Katakanlah seperti itu.
Hal-hal seperti itu yang.
Yang katakanlah menjadi sulit dilakukan dalam 1-2 hari ini.
Dan kami sudah mengarahkan bahwa dalam katakanlah 3-4 hari.
Koordinasi yang baik harus dilakukan di sana.
Oke, Pak Ridwan bicara mengenai 3 dan 4 hari pengamanan ini.
Planning dari PMI Pusat ini seperti apa?
Kalau misalnya bisa di breakdown untuk dari hari ini sampai dengan 3 hari ke depan.
Saat ini memang kami masih fokus dalam upaya penyelamatan yang pertama.
Kami sudah menginstruksikan kepada seluruh jajaran PMI di Sulawesi.
Untuk membantu katakanlah.
Membantu para korban tanpa garis administrasi.
Kami coba menghilangkan administrasi karena ini berkaitan dengan kemanusiaan.
Upaya yang pertama adalah upaya penyelamatan.
Penyelamatan dalam 1-2 hari ke depan memang.
Itu perlu dilakukan.
Selanjutnya adalah pemenuhan kebutuhan dasar.
Pemenuhan kebutuhan dasar ini ya minimal adalah makanan.
Kemudian juga.
Ada air yang menjadi fokus kami.
Dan juga saat ini kami juga sudah.
Kurang lebih 15 truk air yang akan melayani masyarakat di sana.
Bersama dengan pemerintah juga.
Dan untuk jangka menengahnya kami juga menyiapkan tim hunian kami.
Shelter yang itu saat ini juga sedang katakanlah mengidentifikasi.
Kemudian juga merancang untuk medium intervensi.
Ke depan gitu, Mbak.
Pak Ridwan, terkait dengan pemenuhan kebutuhan primer tersebut ya.
Kalau misalnya bisa dijabarkan secara langsung, berarti sampai dengan saat ini.
Personel yang diterjun ke lapangan membawa apa saja atau equipment.
Perlengkapan apa saja yang sedang dibawa oleh personel yang diterjunkan ke lokasi saat ini?
Untuk personil minimal equipment yang harus dipenuhi adalah alat pelindung diri ya.
Dalam hal ini.
Karena ini adalah karakteristiknya gempa.
Jadi kita mengharapkan minimal mereka sudah tahu tentang risiko ketika terjadi gempa.
Bagaimana keamanannya, katakanlah misalnya seperti standar menggunakan helm.
Itu wajib dilakukan oleh rekan-rekan di sana.
Safety first ya.
Karena kita nggak tahu kalau misalnya katakanlah minggu depan.
Seperti halnya di Lombok gitu kan, satu minggu ada terjadi gempa.
ada gempa susulan
Satu minggu ada lagi dan ini kita coba antisipasi.
Jadi alat pelindung diri itu memang wajib dilakukan atau dibekali oleh rekan-rekan.
Kemudian juga personil lainnya mungkin berkaitannya dengan kelompok ya.
Tergantung pelayanannya, pelayanan dalam hal ini.
Kalau misalnya health, ya mungkin dengan perlengkapannya juga untuk katakanlah.
Velbed dia, tenda dia itu sudah siap gitu.
Siap, Pak Ridwan, kita tahan dulu. Baik.
Saat CNN Indonesia Breaking News kembali sesaat lagi.
Dan kita kembali berdialog bersama Kepala Sub Tanggap Darurat PMI Pusat, Ridwan Sobri Charman.
Mas Ridwan, kita teruskan kembali ya mengenai bagaimana penanganan korban dari bencana Palu.
Terkait dengan titik pengungsian sih kalau misalnya kita tahu.
Dari personal yang diturunkan oleh PMI ini belum sampai ke lokasi.
Atau Mas Ridwan sendiri belum mendapatkan kabar ya tentang kondisi terkini.
Tapi kalau misalnya kita bicara mengenai standarisasi dari titik pengungsian.
Tenda atau posko pengungsian itu ya secara ideal.
Bisa ditempatkan untuk berapa, katakanlah dibangun satu untuk berapa korban seperti itu.
Gimana, Mas? Bisa dijelaskan?
Ya, sebenarnya memang dari ada patokan baku yang memang digunakan.
Oleh seluruh komponen organisasi kemanusiaan.
Kaitannya dengan shelter ataupun hunian.
Katakanlah standarnya saat ini adalah 3,5 meter, angka minimum kelayakan space-nya ya.
Jadi kalau kita punya satu keluarga 4 ataupun 5.
Maka kurang lebih minimal yang harus dimiliki adalah kurang 18 square meter gitu.
Artinya itu adalah dari sisi ruang.
Ruangan, space yang harus ada gitu untuk masyarakat di pengungsian.
Kemudian juga selain itu tempat pengungsian juga harus diletakkan.
Harus memiliki terintegrasi dengan fasilitas fasilitas lainnya.
Seperti misalnya fasilitas air dan juga fasilitas sanitasi.
Itu juga harus menempel, artinya dekat gitu.
Kemudian juga berapa.
Jumlah minimal untuk katakanlah satu toilet.
Minimal misalnya 20 gitu, itu adalah jumlah minimal.
Artinya jumlah minimal itu kalau lebih banyak ya lebih bagus.
Tapi kalau kita hitung secara quantity.
Maka dalam satu shelter ataupun hunian ataupun tempat tenda yang layak.
Maka harus ada seperti itu.
Tapi kemudian itu juga perlu ada integrasi.
Dengan isu-isu yang lainnya.
Kalau sebuah tempat di evakuasi center.
Maka kita harus menjamin keselamatan dan juga keamanan.
Baik itu dari kepada pengungsinya atau penyintasnya.
Dan juga bagaimana akses penerangannya dan lain-lain.
Saat ini kita tahu di Palu kan kondisi listriknya memang.
Katakanlah masih padam ataupun belum stabil ya.
Jadi itu juga tantangan kita sebagai orang yang akan membantu di sana.
Dan memastikan bahwa kita juga bisa untuk menanggulangi hal-hal seperti itu. Gitu.
Mas Ridwan, Palu dan Donggala dua-duanya juga sebenarnya untuk urusan listrik.
Juga belum stabil sampai dengan saat ini ya, Mas.
Kalau dari kalkulasi tim PMI Pusat sendiri,
Saat memplanning atau merencanakan keberangkatan menuju ke lokasi bencana.
Sudah menyiapkan atau melihat kalkulasi berapa posko pengungsian yang akan dibangun?
Untuk berapa jumlah korban yang bisa ditampung?
Kalau untuk menyiapkan titik itu kita kembali kepada area geografisnya.
Saya pikir kita harus melihat real lapangan di sana gitu.
Mungkin sebagian wilayah masih memiliki tempat di rumah sampingnya.
Artinya punya halaman.
Atau mungkin di wilayah yang cukup padat mereka tidak punya halaman-halaman tertentu.
Maka dia harus pindah dari rumahnya ke mungkin ke halaman yang lainnya.
Tapi biasanya untuk wilayah yang rural ataupun ya katakanlah yang jauh dari kota.
Maka dia biasanya akan membangun secara mandiri minimal.
Tempat untuk katakanlah berteduh dari cuaca, dari hujan.
Dan dari yang katakanlah untuk memastikan keamanannya itu gitu.
Dan satu lagi karena ini adalah di wilayah gempa.
Maka kita harus memastikan bahwa ketika ada gempa susulan yang katakanlah.
Intensitasnya lebih kecil ataupun sama dengan.
Maka kita harus menjamin bahwa wilayah itu juga aman gitu untuk ditempati.
Ya, apalagi tadi juga masih ada kemungkinan bahwa akan terjadi gempa susulan ya di wilayah-wilayah sekitar.
Mas, kita masuk kepada adanya potensi penyakit ya.
Kalau misalnya belajar dari gempa Lombok kemarin terjadi beberapa epidemik penyakit yang terjadi.
Kemudian kalau misalnya di sini di wilayah Palu, Donggala, kemudian juga Parigi Moutong dan Mamuju ini.
Melihat kontur dan juga geografis, kemudian penyakit-penyakit apa saja yang biasanya terjadi akibat atau pasca bencana.
Ini bagaimana dari pihak personal PMI sendiri akan menanggulangi atau mungkin bisa melakukan tindakan preventif sebelumnya?
Untuk tindakan itu PMI juga sudah siap untuk melakukan itu.
Artinya dari sisi koordinasi juga sudah kita lakukan sejak awal, bahkan sebelum kita memberangkatkan gitu.
Nah, kaitannya dengan hal-hal yang penyakit yang umumnya muncul di wilayah karena aktivitas gempa bumi.
Biasanya kalau kita lihat belajar dari kemarin di Lombok, katakanlah kasus-kasus ISPA karena di sana saat ini juga kemarin kan terakhir masih musim katakanlah kering ya.
Tidak hujan-hujan, kemudian juga debu yang di mana-mana, dan itu menambah risiko masyarakat untuk mereka terserang ISPA dan juga lainnya.
Kemudian kulit juga. Nah, itu yang sudah kita pikirkan dan sudah kita ambil langkah-langkah bagaimana teman-teman untuk memastikan bahwa seluruh perlengkapan termasuk obat yang dibawa juga sudah mengakomodir hal itu.
Kemudian kalau kaitannya.
Tambah tsunami kemarin gimana, Mas? Oh, iya.
Berarti kan ada korban yang terkena dengan air dengan jumlah yang masif seperti itu.
Kira-kira potensi penyakit kemudian juga efek lanjutan ini bisa ditanggapi atau ditanggulangi dari personel PMI seperti apa?
Ya, yang jelas kalau memang kalau kita lihat dulu waktu tsunami aja ya, ketika orang yang katakanlah menjadi korban tsunami.
Maka tingkat apa ya?
Tingkat kerusakannya mungkin akan lebih cepat gitu.
Maka untuk itu antisipasinya ataupun pelayanannya juga penanganannya harus lebih cepat juga.
Nah, untuk itu kita juga sudah mengkoordinasikan itu. Kemudian bagaimana itu bisa ditangani dengan baik beserta tim gabungan.
Karena kami yakin kalau itu tidak ditangani juga akan risikonya akan lebih tinggi.
Jadi minimal mereka bisa ditangani dan kemudian bisa diketahui oleh keluarga-keluarga korbannya bahwa betul si korban A dengan spesifikasi seperti ini.
Atau dengan ciri-ciri seperti ini adalah betul warganya si misalnya si fulan, keluarga dari yang bersangkutan seperti.
Oke, Mas, kita juga masih terkait dengan potensi penyakit tersebut ya.
Kira-kira kalau misalnya dari pengungsi apabila.
Mengalami gangguan, kemudian juga potensi penyakit yang sudah disebutkan oleh Mas Ridwan tadi.
Dalam 7 hari ke depan nih, personal PMI biasanya melakukan tindakan seperti apa sih untuk mencegah agar penyebaran tersebut meluas?
Iya, jadi untuk pencegahan biasanya kami juga membekali para relawan kita. Selain dengan petugas medis, maka ada relawan yang memang dibekali untuk bagaimana menyampaikan pesan.
Pesan kesehatan. Katakanlah di saat ini mungkin akses air sulit gitu ya.
Dan bagaimana ketika mereka mendapatkan air dan menjaga dari sisi higienitas itu bisa dilakukan oleh rekan-rekan kami, rekan-rekan relawan, karena mereka juga sudah dibekali untuk itu.
Jadi minimal bagaimana menyimpan, bagaimana menggunakan itu bisa sehemat mungkin, sehigienis mungkin dan katakan.
Agar mereka menggunakan itu bisa terjamin dari sisi kesehatannya dan juga safety-nya kayak gitu.
Kalau untuk anak-anak sendiri gimana, Mas? Maksudnya anak-anak dan lansia kan merupakan salah satu tipe yang paling rawan gitu untuk mendapatkan efek merugikan gitu dari bencana.
Kalau penanganannya dari PMI sendiri seperti apa? Anak-anak kemudian juga lansia untuk obat-obatan yang harus mereka terima, kemudian juga.

jadi itu adalah yang otomatis gitu yang dialami oleh mereka seperti apa
Iya, kalau untuk kami menyebutnya mungkin dukungan psikososial ya.
Kaitannya dengan dukungan sosial kepada anak ataupun dengan manula, memang ini kita harus tahu karakteristiknya.
Iya, artinya rekan-rekan yang berkecimpung di bidang dukungan psikososial, kami sudah melakukan atau bekerja sama dengan Kementerian Sosial pastinya yang sebagai lead kaitannya dengan ini.
Dan memberikan arahan juga pengetahuan-pengetahuan kepada personil kami relawan bagaimana katakanlah menangani dengan spesifik kebutuhan.
Kebutuhan anak-anak, kebutuhan manula, sehingga ketika katakanlah bagaimana mereka berbicara juga itu menjadi memiliki dorongan psikologis yang baik yang bisa mempercepat pemulihan anak-anak dan juga para manula.
Mas Ridwan, masih terkait dengan perencanaan yang sudah dilakukan oleh PMI Pusat dalam menerjunkan personel ya untuk dalam waktu katakanlah satu pekan ke depan.
Penanganan medis seperti apa yang sudah direncanakan secara bertahap ya, kemudian juga bantuan dan persebaran ini ke beberapa titik rencananya itu dalam kalkulasi tersebut pasti sudah direncanakan ya, Mas.
Jadi untuk kaitannya dengan medis, kami memang
Berencana untuk melakukan distribusi tenaga tenaga kita, personel kita.
Berapa banyak, Mas?
Untuk medisnya, untuk saat ini baru 12 orang.
Katakanlah kami akan memobilisasi juga personil dari Rumah Sakit Bogor kami jika memang itu dibutuhkan.
Kemudian juga dari Makassar juga ada, dan dengan spesialisasi mungkin ada bedah tulang dan juga fraktur dan lain-lain.
Karena kami yakin dengan karakteristik gempa itu yang akan banyak adalah hal-hal seperti itu gitu.
Luka-luka yang katakanlah terbuka dan itu menjadi sesuatu keharusan untuk ditangani oleh rekan-rekan kami.
Kalau untuk bantuan persebarannya sendiri di titik mana saja?
Mas kan kalau misalnya bisa dijabarkan atau lebih jelas gitu.
Saat ini personal diterjunkan ke mana saja, kemudian dari laporan terkini yang diterima oleh Mas Ridwan dan juga PMI Pusat.
Titik-titik mana saja yang menjadi fokus utama dan diketahui mempunyai dampak paling parah dari gempa Palu ini?
Yang jelas memang rencana kami memang akan titiknya adalah ke Donggala.
Dan untuk wilayahnya mungkin kami akan berkoordinasi tentunya dengan dinas kesehatan setempat.
Apakah itu akan ditempatkan di rumah sakit rumah sakit umum daerah ataupun rumah sakit yang memang memiliki fasilitas yang memadai.
Karena hal ini kita juga harus melihat kebutuhan itu dan itu merupakan katakanlah pendukung tetapi yang wajib gitu ya.
Jadi kita tetap masih berkoordinasi dan dengan dinas kesehatan setempat, di mana mereka akan mengalokasikan tenaga-tenaga kami.
Dan sehingga akan jadi penyebaran yang lebih bagus gitu.
Mas Ridwan, masih ada yang ingin saya tanyakan lagi.
Tapi akan kita sambung.
Setelah jeda berikut ini.
CNN Indonesia Breaking News kembali.
Kita kembali melanjutkan dialog bersama dengan Kepala Subtanggap Darurat PMI Pusat Ridwan Sobri Charman yang masih berada di studio CNN Indonesia, Mas Ridwan.
Kita teruskan kembali mengenai bagaimana penanganan terhadap korban di sana dari PMI Pusat sendiri.
Apakah mungkin sampai dengan saat ini masih belum terjadi kontak ya atau laporan terkini dari personal yang terjun ya?
Iya, saat ini memang kami masih menunggu dan diharapkan dalam beberapa jam kita bisa mendapatkan informasi itu mungkin.
Nanti kita lihat dari yang terdekat lah, kayak tadi Palopo ataupun yang lainnya.
Mas, untuk penanganan dari korban gitu, terus kemudian juga pembangunan hunian sementara gitu.
Apa saja sih sebenarnya yang dibutuhkan oleh para korban terutama terkait dengan bencana?
Gempa dan juga tsunami.
Apakah sebenarnya memang ada beberapa kebutuhan yang khusus dibutuhkan oleh mereka yang terdampak gempa dan tsunami khususnya?
Iya, kalau untuk kebutuhan hunian sendiri memang itu adalah kebutuhan primer ya.
Artinya katakanlah begitu sebuah rumah mengalami retak-retak ataupun strukturnya yang katakanlah membahayakan.
Ada gempa susulan, maka lebih baik tidak tinggal di rumah itu.
Tetapi ya kemudian akan harus ke mana mereka gitu kan? Apakah mereka harus mengungsi ke bangunan yang serupa ataupun memang ada alternatif lain gitu.
Dan kemungkinan akan menuju ke alternatif lain selama gempa susulan ini masih terjadi.
Nah, untuk itu minimal adalah dalam beberapa hari ataupun minggu ke depan.
Biasanya penyediaan-penyediaan hunian, katakanlah tenda, terpal yang bisa kita bilang lebih fleksibel itu bisa dipenuhi oleh para pegiat kemanusiaan ataupun organisasi-organisasi kemanusiaan.
Mas, PMI sudah berkecimpung di katakanlah penanganan gempa, penanganan bencana alam sebenarnya yang terjadi di Indonesia, terutama untuk terkait bencana gempa dan juga tsunami kan memang untuk potensinya di Indonesia merupakan negara kepulauan ini kan bisa terjadi ya Mas ya. Kalau
Kalau melihat perbedaan yang terjadi di topografi Sulawesi dengan pulau-pulau lainnya, kira-kira ini seperti apa?
Adakah penanganan khusus, kemudian juga tantangan apa saja sih, tantangan khusus seperti apa saja yang berbeda dibanding penanganan bencana gempa dan juga tsunami di titik lainnya?
Iya, saya pikir kalau untuk karakter itu akan.

Mungkin kalau kemarin di Lombok hanya gempanya saja.
Hmm.
Kemudian kalau kita mengcompare dengan Aceh ya tentu tidak, jangan kita bandingkan ke sana gitu.
Tapi yang jelas begitu kejadian gempa terjadi, rata-rata memang infrastruktur kita memang masih belum cukup kuat untuk.
iya untuk katakanlah digunakan gitu ya mungkin tenaga tenaga ataupun backup lanjutan memang masih cukup lebih tapi kalau di lider lider

Tenaga-tenaga ataupun.
Backup lanjutan memang harus dilakukan.
Katakanlah penyediaan genset atau apa yang memang itu bisa memberikan.
Memenuhi kebutuhan secara langsung.
Kalau ada listrik kita bisa berkomunikasi, mungkin kayak seperti itu ya.
Jadi memang makanya untuk personil kami.
Kami coba untuk minimal kita bekali untuk hal kejadian ini.
Satpon menjadi sebuah kebutuhan yang tinggi untuk saat ini.
Kalau misalnya melihat yang dibutuhkan untuk para pengungsi.
Tadi selain kebutuhan primer seperti makanan.
Kemudian ya untuk lebih memudahkan makanan siap saji ya.
Kemudian untuk lansia dan juga anak-anak.
Selimut, kemudian juga tenda, terpal, genset.
Seperti yang sudah disebutkan tadi, Mas.
Kira-kira ada bantuan apa saja sih yang lebih banyak dibutuhkan?
Oleh korban gempa dan tsunami seperti ini.
Sehingga mungkin pemirsa.
Ada yang ingin membantu, mengirimkan bantuan.
Mungkin juga bisa memfokuskan apa saja bantuan yang lain.
Selain dari titik-titik atau bantuan yang sudah disiapkan selama ini?
Ya, memang biasanya untuk kebutuhan bahan makanan.
Biasanya dari masyarakat sekitar akan banyak untuk kebutuhan makanan.
Tapi kadang-kadang kita harus melihat kebutuhan-kebutuhan yang lainnya gitu ya.
Minimal kebutuhan personil atau juga kebutuhan masyarakat.
Mungkin hal hal yang khusus.
Kebutuhan wanita, kebutuhan bayi.
Katakanlah kalau seorang dengan ibu hamil tidur di luar.
Maka minimal kelambu harus ada untuk mencegah dari gigitan serangga, nyamuk, dan lain-lain.
Jadi itu juga kebutuhan-kebutuhan yang memang kalau bisa kita penuhi.
Memang harus dipenuhi kayak gitu.
Ya, dan semoga bisa dibantu juga ya untuk mereka yang ingin mengirimkan bantuan ya, Mas Ridwan.
Ada lagi sebenarnya yang ingin saya tanyakan.
Tapi akan kita sambung setelah jeda berikut ini saat CNN Indonesia Breaking News kembali.
CNN Indonesia Breaking News.
Ya, kita kembali dengan dialog bersama Kepala Subtanggap Darurat PMI Pusat Ridwan Sobri Charman.
Kita masuk ke bagaimana sistematisasi ya Mas mengenai penanganan.
Kemudian juga dari PMI Pusat sendiri.
Kalau idealnya ya Mas ya, saat ini personel yang diterjunkan ke lokasi bencana di gempa Palu berapa Mas?
Tapi kalau pasti ke depannya jumlahnya akan bertambah ya, Mas?
Oke, idealnya saat sedang ada lokasi bencana seperti ini,
Ada berapa sebenarnya kalau dari PMI Pusat ini harus menurunkan personel?
Terus kemudian juga bagaimana sistematisasi dari mungkin penugasan.
Apakah akan ada penukaran jadwal atau shift-shiftan gitu, misalnya seperti.
Ini jurnalis pasti kalau saya berangkat.
Kemudian saya akan ditukar shiftnya dengan jurnalis yang lain gitu.
Jadi memang personil yang kita mobilisasi saat ini adalah 52 orang.
Dan ini merupakan inisial gitu ya.
Hal-hal mereka harus melakukan hal-hal dasar untuk.
Tadi pertolongan sifatnya.
Dan katakanlah mengurangi angka kesakitan yang memang terjadi.
Kemudian di kita.
Melihat konteks kejadian seperti ini.
Maka memang jumlah personil yang akan dimobilisasi harus berbanding dengan orang yang akan kita layani.
Katakanlah seperti itu.
Jadi kalau umumnya.
PMI akan mencoba menghandle antara 15 sampai 20% misalnya.
Jadi kami paling tidak ke depan akan memobilisasi sekitar 400-an.
Gitu ya.

melakukan aktivitas di sana.
Ya, dari segala macam pelayanan yang ada kita di PMI.
Kemudian untuk sistem rolling.
Katakanlah biasanya kami memiliki standar selama 14 hari.
Hari karena di dalam situasi darurat.
Di mana semua harus cepat.
Tingkat stres tinggi.
Maka kami dalam SOP kami 14 hari.
Dan itu bisa diperpanjang.
Oke, fleksibel ya sesuai dengan kondisi.
Tapi minimal 14 hari itu harus terpenuhi.
Sehingga ini bisa dilakukan dan akan terus dievaluasi.
Untuk penanganannya sendiri berarti sekali lagi bisa mungkin dijelaskan ya, Mas.
Untuk dari PMI sendiri, untuk fokus penanganan di sektor mana saja sih sebenarnya?
Iya, untuk PMI sendiri kami mencoba untuk di sisi kesehatan tadi yang pertama.
Dengan memobilisasi personil personil medis.
Dan juga ambulans dari wilayah terdekat.
Dan tentunya dari tenaga medis dari rumah sakit yang kita naungi ya.
Seperti Rumah Sakit PMI Bogor, kita akan mobilisasi ke sana.
Kemudian juga kami mencoba untuk evakuasi juga rekan rekan di sana.
Mengevakuasi ke wilayah yang aman.
Dan dari bencana.
Susulan katakanlah jika memang itu ada gitu.
Tetapi memastikan bahwa mereka aman itu menjadi sebuah keharusan.
Prioritas ya Mas ya.
Kemudian juga mungkin tadi dari sisi air dan sanitasi.
Kami memiliki kekuatan untuk memproduksi air.
Katakanlah dengan skala 8.000 liter per jam.
Dan itu bisa kami mobilisasi dari gudang kami di Bandung.
Jadi untuk memobilisasi itu kami ingin mendapatkan informasi yang tadi saya bilang.
Inisial respon dari rekan-rekan yang ada di lapangan seperti itu.
Kemudian juga mungkin kami akan memasuki wilayah di hunian shelter.
Yang sifatnya adalah darurat gitu ya.
Karena memang sebenarnya kami lebih fokus di wilayah itu.
Jadi bagaimana masyarakat mendapatkan hunian.
Yang Sementara tapi cukup layak ya.
Sementara, tapi cukup layak.
Dan memenuhi tadi standar-standar minimum yang sudah ditentukan oleh organisasi global maupun nasional di sini.
Baik itu BNPB, Kemensos, dan lain-lain.
Oke, berarti kalau misalnya kita list kesehatan, tenaga medis, evakuasi, air dan sanitasi, dan juga shelter darurat ya. Iya.
Tapi kalau misalnya kita melihat dengan kondisi dan juga pasca gempa di Palu ya.
Dengan kondisi dan juga topografi.

Kalau berdasarkan perencanaan nih Mas, pasti kan sudah melihat bagaimana adanya kesulitan yang akan mungkin dihadapi oleh para personel yang diterjunkan.
Bagaimana kesulitan tersebut terjadi atau kesulitan apa saja yang bisa dialami oleh para personel yang terjun?
Dan kemudian bagaimana tindakan preventifnya atau apa ya katakanlah untuk mencegah kesulitan tersebut bisa menghambat kinerja dari para personel yang terjun.
Memang dalam situasi darurat kesulitan itu akan selalu ada ya.
Minimal adalah ketika bagaimana mereka teman-teman melakukan aktivitas di lapangan.
Mungkin isu yang katakanlah saat ini dihadapi ya tadi komunikasi ya.
Salah satunya komunikasi, kemudian mungkin transportasi yang sekian jauh jaraknya.
Dan kami akan dalam perencanaan kami akan men-set up sebuah posko.
Di mana mungkin letaknya adalah cukup aman dan memiliki akses informasi.
Kemudian juga akses akses lain lainnya.
Artinya bisa dijangkau lebih mudah oleh rekan-rekan dan juga oleh para penerima manfaat ataupun masyarakat di sana gitu.
Itu salah satunya akan kita lakukan.
Kalau misalnya terakhir sih, Mas.
Masih ada sih sebenarnya yang mau saya tanyakan.
Ini kalau melihat juga nih bagaimana dengan katakanlah masyarakat gitu atau budaya dari masyarakat selama ini yang melihat.
Kayak tadi disebutkan oleh Pak Hamzah Latif ya.
Tsunami ini terjadi saat masyarakat ini tampaknya tidak terlalu melihat potensi bencana yang dialami atau diakibatkan tsunami tersebut.
Dan biasanya terjadi atau dalam sejarah saat penugasan PMI selama ini, bagaimana menangani masyarakat yang belum terinformasikan?
Akibat bencana, sebab dan kemudian juga akibat bencana, serta himbauan apa saja sih yang dari PMI bisa alamatkan kepada masyarakat, terutama mereka yang menjadi korban dari bencana ini?
Memang ini umumnya adalah informasi informasi kebencanaan kaitannya dengan gempa bumi.
Yang pertama mungkin bagaimana kita tidak panik gitu ya.
Kita ketika masyarakat dan juga kita sebagai pelaku kemanusiaan berusaha.
Untuk tidak panik.
Memang itu adalah kata yang mudah diucapkan.
Tetapi ketika kita berada real di lapangan, itu akan menjadi sulit gitu.
Kita mungkin akan blank untuk itu.
Tetapi unsur kebiasaan itu menjadi sangat perlu.
Apalagi tadi para ahli sudah menyatakan bahwa memang wilayah itu katakanlah cukup beresiko tinggi untuk terjadinya sebuah gempa-gempa dan susulannya.
Jadi yang bisa kita lakukan.

Akan selalu menginformasikan ini sebenarnya jauh sebelum kejadian itu terjadi.
Tetapi memang karakter kita adalah kita tidak akan melakukan itu sebelum terjadi.
Biasanya seperti itu.
Dan ini sudah terjadi dan mungkin ini adalah momen yang tepat juga untuk menginformasikan bahwa ini adalah sudah di depan mata.
Artinya bahwa kita jangan sampai hal ini terjadi lagi.
Bahwa ketika air surut, katakanlah kita memang harus sudah pergi.
Dari bibir pantai dan mengamankan diri gitu.
Dengan lihat jangkauannya.
Kalau tadi Pak Sutopo mungkin bilang 800 km per jam.
Maka lari kita harus lebih cepat.
Gitu ya. 900 km per jam gitu ya, Mas ya.
Ya, artinya apa ya, kita harus lebih cepat.
Dengan dalam tempo ya.
Dalam tempo mungkin 20 menit ataupun 25 menit harus menyelamatkan diri gitu.
Satu langkah lebih cepat daripada bencana tersebut ya Mas ya.
Artinya kita harus sudah mengantisipasi untuk itu gitu.
Oke, Mas Ridwan kita tahan lagi, Mas.
Masih akan ada yang kita bahas.
Tapi kita akan lakukan dialog tersebut saat CNN Indonesia Breaking News kembali setelah jeda berikut ini.
Kita lanjutkan kembali dialog bersama dengan Kepala Subtanggap Darurat PMI Pusat Ridwan Sobri Charman.
Mas Ridwan tadi sempat mengatakan Sulawesi Tengah ini digunakan sebagai simulasi tentang tanggap bencana ya oleh PMI Pusat.
Saat itu kalau boleh tahu Mas, laporan kemudian juga bagaimana hasil dari simulasi tersebut oleh PMI dan kemudian juga hasilnya bisa diimplementasikan dalam penanganan bencana di gempa Palu ini seperti apa?
Ya, memang sekitar 2 bulan yang lalu kami melakukan simulasi penanganan bencana di Sulawesi Tengah.
Dan ini juga sekaligus merefleksikan ketika bencana terjadi di sekitar Kepulauan Sulawesi, artinya bagaimana kami bisa menggerakkan seluruh potensi sumber daya yang ada di Sulawesi.
Dan itu kami hitung seluruhnya, baik itu dari jarak tempuh, kemudian kapasitas, dan lain-lain sebagainya.
Termasuk memperhitungkan bagaimana ketika bandara ataupun pelabuhan juga menjadi terdampak pada saat itu.
Kami pikir ini ya adalah sebuah simulasi yang katakanlah cukup berjalan dengan baik.
Artinya keterlibatan dari seluruh rekan-rekan relawan di seluruh Sulawesi itu juga sudah aware, sudah dapat mengetahui potensi dan juga kejadian walaupun ini adalah sebuah simulasi gitu.
Dan bagaimana mereka.
Dengan kecepatan untuk memobilisasi, kemudian bagaimana perlengkapan yang dibutuhkan hingga bagaimana mobilisasi barang-barang logistik kita dari Sulawesi Selatan ataupun dari Makassar.
Dan ini yang kebetulan simulasi ini juga berjalan dengan baik bersama dengan pemerintah daerah pada waktu itu.
dan ya walaupun ini sebuah kejadian yang tidak kita inginkan tetapi ini adalah berhasil
Walaupun ini sebuah kejadian yang tidak kita inginkan, tetapi ini adalah bagian.
Bagian dari latihan yang suatu saat memang terjadi dan memang saat ini adalah waktu yang menentukan.
Artinya bahwa mereka harus melakukan apa yang sudah disimulasikan pada waktu itu atau mungkin bahkan lebih baik.
Karena memang waktu itu mereka juga bisa belajar dari apa yang baik, apa yang kurang baik, dan bagaimana memperbaiki ketika terjadi bencana gitu, Mbak.
Oke, kalau boleh tahu Mas, simulasi yang dilakukan seperti apa?

Yang saat itu.
Mengikuti proses simulasi.
Untuk waktu itu.
Personel yang mengikuti.
Memang sekitar baru di angka.
Dan itu dari.
Provinsi, ya baik itu dari Gorontalo,
Sulawesi Selatan dan juga.
Yang lainnya, termasuk beberapa.
Pelatihan-pelatihan juga kita berikan.
Juga tidak hanya dari.
Palang Merah, tetapi dari.
Instansi pemerintah juga.
Kepesertaannya menjadi sebuah keharusan.
Mungkin waktu itu kami bekerja.
Sama dengan BPBD ataupun.
Juga dinas sosial sehingga.
Sebelum bencana sudah terjadi.
Apalagi kalau ketika terjadi.
Dan itu kita berharapkan.
Memang sudah dibangun.
Jauh sebelum ketika.
Bencana itu terjadi gitu. Artinya.
Hal-hal yang menurut kami sebuah.
Yang baik gitu pada waktu itu.
Mas Ridwan, kita masuk lagi mengenai
Penanggulangan dan juga penanganan korban.
Dalam bencana Palu ini ya.
Mas ya, gempa Palu. Kalau melihat.
Shelter dalam sebuah pengungsian.
Katakanlah belajar dari.
Bencana-bencana sebelumnya yang terjadi di Indonesia.
Apa saja sih yang menjadi
Keluhan utama dari para pengungsi.
Dari para korban, terutama yang terkena.
Dampak dari bencana gempa.
Dan juga tsunami.
Yang baik, keluhan terbesar.
Adalah mungkin dari sisi.
Bagaimana mereka membersihkan.
Gitu ya, Mbak. Oke, ya, itu memang yang rusak ya, Mas?
Iya, artinya ketika.
Bayangkan mungkin kita menjadi keluarga.
Bagaimana kita membangun.
Hunian kita di sampingnya.
Ketika satu sisi.
Yang harus kita bersihkan.
Dan itu tidak mungkin dengan.
Hanya dengan tangan kosong.
Artinya harus ada.
Tool ataupun peralatan-peralatan.
Equipment yang memang mendukung untuk itu.
Dan itu mereka.
Kata jarang yang punya itu.
Dan artinya bahwa PMI juga.
Dan mungkin lembaga-lembaga lain.
Perlengkapan bagaimana mereka bisa membersihkan.
Ataupun dengan.
Masing masing keluarga.
Sehingga itu bisa mempercepat proses pembersihan.
Ya, dari sisi tendanya sendiri.
Kalau memang di wilayah urban ya.
Mereka akan sulit kan.
Dengan lahan yang terbatas.
Kemudian belum lagi membersihkannya.
Kemudian belum lagi mereka.
Set up ataupun memasang kembali.
Terpal ataupun tenda-tenda yang.
Mereka butuhkan pada saat itu juga gitu.
itu memang hal yang sangat penting untuk mereka
itu memang hal yang sangat penting untuk mereka
Menjadi challenge ya.
Belum lagi kalau kita.
Dengan kebutuhan saat ini.
Saya nggak tahu ya berapa ratus.
Rumah kemungkinan yang akan mengalami itu.
Dan dimungkinkan juga bahwa.
Stok yang ada itu juga terbatas.
Baik itu di sisi.
Ataupun.
Pemerintah atau mungkin bahkan.
Di market lokal atau pasar-pasar lokal.
Nah, itu yang menjadi katakanlah tantangan, kesulitan yang biasanya terjadi ketika event-event pada bencana seperti ini.
Oke, kalau misalkan beberapa kebutuhan primer ada di atau bisa ditemukan kan di pasar.
Kemudian juga pusat perbelanjaan ya. Tapi dengan adanya dampak atau terdampak dari bencana ini,
Hal-hal seperti itu kan tidak bisa ditemukan.
Sementara banyak sekali kebutuhan yang harus dipenuhi gitu.
Terutama untuk mereka yang membutuhkan suplemen dan juga tambahan kesehatan ya untuk memenuhi.
Untuk menyembuhkan diri mereka sendiri.
Bagaimana dari PMI sebenarnya untuk membantu mereka untuk sementara ini?
Agar bisa mengembalikan kondisinya setidaknya menyamai.
Hampir menyamai kondisi mereka sebelum terjadi bencana, Mas. Iya.
Ya, memang untuk sesaat ketika.
Pemenuhan kebutuhan dasar tadi sudah terpenuhi.
Maka kita akan biasanya beralih kepada pemulihan.
Artinya pemulihan itu ya yang tadi saya bilang.
Bahwa kemungkinan hunian itu menjadi sebuah keharusan bagi masing-masing keluarga.
Karena tingkat resiko di sebuah pengungsian yang secara kolektif itu akan lebih tinggi gitu.
Maka kalau dari sisi kita akan lebih baik.
Mereka bisa berkumpul bersama keluarganya masing-masing.
Memiliki ruang privasi yang cukup gitu.
Sehingga ini yang selalu kita dorong gitu.
Walaupun digunakan menggunakan bahan bahan bekas reruntuhan yang bisa mereka pergunakan gitu ya.
Untuk mendirikan sebuah hunian yang layak dan juga bermartabat lah, kurang lebih seperti itu.
Mas, kita masuk mengenai ke distribusi dari
Bantuan ya kepada warga.
Kalau misalnya kita belajar dari pasca gempa Lombok kemarin.
Beberapa bantuan tersebut memang tersalurkan ke daerah atau lokasi bencana.
Tetapi hanya sampai di katakanlah posko satu atau dua posko pengungsian terbesar.
Bagaimana PMI menanggulangi hal tersebut agar tidak terjadi?
Dan distribusi dari bantuan yang dikirimkan ini bisa merata ke semua titik pengungsian.
Nah, biasanya memang ini yang sering terjadi ya.
Yang pertama adalah setiap lembaga memang diwajibkan untuk melaporkan minimal.
Apa yang sudah dilakukan, di mana dan seberapa lama gitu ya.
Seperti misalnya katakanlah di Lombok seperti itu.
Ataupun di wilayah-wilayah kejadian lain.
Jadi kita bisa mendistribusikan dengan apa yang kita punya.
Tetapi minimal adalah apa yang akan kita rencanakan juga terlaporkan kepada pemerintah.
Kayak laporan pertanggungjawaban gitu ya, Mas ya?
Ya tidak juga perlaporan.
Artinya laporan di mana titik distribusi kita.
Karena kalau laporan pertanggungjawaban pasti dengan mitranya masing-masing.
Jadi seperti itu, minimal pemerintah pasti akan menanyakan 3W ataupun 5W.
Siapa berbuat apa, di mana, sampai kapan.
Misalnya seperti itu.
Itu untuk men-track bahwa wilayah tertentu sudah dilayani.
Oleh organisasi tertentu dan sekian banyaknya jumlahnya.
Jadi tidak ada penumpukan gitu ya Mas ya?
Kita usahakan untuk seperti itu dan kita akan selalu update.
Minimal adalah ya katakanlah 2 hari atau satu minggu untuk sekali untuk mengupdate untuk itu gitu, Mbak.
Mas Ridwan, saya juga ada yang membuat saya penasaran ya.
Terkait dengan masuknya relawan atau juga baik dari dalam negeri maupun luar negeri.
Yang ingin membantu para pengungsian ini.
Sebenarnya selama ini kerjasama dari para PMI dan ini ke depan untuk penanganan dari para.
Pasca gempa Palu.
Seperti apa sih untuk kinerjanya dengan atau katakanlah saling bekerja samanya.
Dengan para relawan yang berasal tidak hanya dari dalam negeri, tetapi juga dari mancanegara.
Kalau kaitannya dengan relawan dari mancanegara memang itu harus kita dapat ya notifikasi mungkin ya.
Dari dalam hal ini pemerintah, apakah pemerintah akan membuka adanya intervensi ataupun dukungan.
Dari beberapa negara.
Tangga misalnya.
Kemudian dari sisi kita untuk PMI, kita juga akan memastikan bahwa personil yang kita kirim.
Adalah mereka yang memang memiliki kompetensi di bidangnya.
Artinya ketika kita berbicara air dan sanitasi, maka harus ada relawan yang memiliki pengetahuan.
Dan kapasitas itu.
Jadi nggak hanya sekedar turun ingin membantu, tapi tidak punya skill yang dibutuhkan ya, Mas ya.
Karena ya itu akan lebih baik gitu.
Memudahkan kita untuk mengidentifikasi dan memudahkan kita untuk bagaimana kita bekerja gitu.
Jadi yang pertama mungkin itu kita akan memprioritaskan.
Kemudian kita juga berusaha untuk memproteksi relawan kita dengan katakanlah asuransi memang yang harus kita penuhi untuk itu.
Karena di wilayah bencana itu.
bekerja di wilayah bencana
Bekerja di wilayah bencana, maka resikonya juga akan lebih tinggi ya dibandingkan dengan yang saat ini kita di Jakarta.
Jadi itu menjadi kewajiban juga, keharusan kita untuk memenuhi unsur-unsur itu.
Selain juga daftar-daftar tilik, ada checklist-checklist yang harus mereka penuhi.
Kaitannya dengan identitas, penerimaan, mungkin perizinan dari atasan ataupun perizinan dari lembaga.
Institusinya dan lain-lain. Iya.
Yang biasanya akan di cross check oleh rekan rekan semua di lapangan.
Mas, kita lanjut atau lebih perjelas lagi mengenai bantuan dan juga distribusi bantuan tersebut.
Berarti kalau belajar dari simulasi yang sudah dilakukan di wilayah Sulawesi Tengah.
Kemudian juga ke depan ini untuk penanganan atau penanggulangan ya di daerah Palu, Donggala.
Terus kemudian juga tadi Parigi Mutong dan juga.
Itu sudah ada berapa yang diturunkan?
Yang menjadi merupakan kerjasama bantuan dari PMI, kemudian juga mungkin pemerintah daerah.
Serta untuk idealnya apa saja sih atau seberapa banyak bantuan yang dibutuhkan gitu untuk korban bencana Palu ini?
Oke, kalau untuk berapa banyak korban, berapa banyak bantuan yang dibutuhkan.
Saya pikir katakanlah misalnya kita lagi-lagi masih berpikir seberapa besar dampaknya.
Memang saat ini belum kelihatan gitu ya.
Donggala pun belum terinformasikan ya.
Artinya belum kelihatan ya.
Artinya kalau kita berbicara misalnya dari sisi hunian saja misalnya, dalam satu keluarga misalnya dia harus mendapatkan dua terpal misalnya.
Berarti kalau misalnya satu rumah dalam kondisi darurat, katakanlah 200 ribu orang atau misalnya 100 ribu orang, berarti kita bagi empat, kemudian berapa kebutuhan itu.
Dan itu yang kebutuhan minimal yang harus dipenuhi.
Kayak kemarin aja kita berusaha untuk memenuhi 40 ribu aja memang agak sulit dengan stok yang ada gitu.
Entah ini lebih dari itu, mungkin itu juga akan menambah resiko kesulitan untuk mendapatkannya gitu.
Mas, sekali lagi kalau misalnya himbauan kepada warga atau masyarakat yang tinggal di wilayah yang mempunyai potensi gempa atau potensi bencana sebenarnya.
Gempa dan juga tsunami lebih besar gitu, misalnya seperti daerah-daerah pesisir.
Kalau dari PMI sendiri menghimbau apa saja sih sebenarnya yang kayak do's or don'ts gitu.
Hal-hal apa saja yang disarankan untuk dilakukan dan disarankan untuk tidak dilakukan seperti itu.
Yang pertama mungkin bagi mereka yang memiliki rumah yang tinggal di wilayah rentan lah ya, atau beresiko tinggi terhadap bencana gempa bumi.
Maka mereka yang pertama katakanlah tidak panik ya ketika terjadi gempa bumi.
Kalau mereka yakin di rumah struktur mereka adalah kuat, maka mungkin dia bisa berlindung di bagian-bagian yang kuat.
Katakanlah ya, kalau di rumah itu bagian terkuat mungkin di
Di bawah meja.
Ya, bisa jadi di bawah meja.
Dan kalau misalnya teman-teman itu yang harus dilakukan.
iya bisa jadi di bawah meja
Ketika aman baru kembali keluar.
Kemudian kalau hindari misalnya menaruh pajangan-pajangan itu di tembok ya.
Ataupun pastikan bahwa ketika rekan-rekan tidur, lemari itu dengan posisi kuat.
Artinya kalau kita di kamar biasanya ada pajangan-pajangan di atas dinding-dinding, itu juga menjadi resiko ketika terjadi bencana ya.
Gempa.
Sementara kalau misalnya di lokasi pengungsian sendiri saat ini, Mas, gitu.
Ketika para korban selamat dan luka-luka diobati dan juga katakanlah dipulihkan gitu secara medis di lokasi pengungsian.
Apa saja yang saat ini harus mereka waspadai dan juga perhatikan ke depannya?
Ya, untuk di pengungsian ya memang untuk di pengungsian ketika terjadi bencana.
Biasanya pengungsian itu kami berharap tidak di permanent building juga karena.
Karena di permanent building pasti mereka masih ada rasa trauma.
Rasa trauma untuk itu dan mereka biasanya akan butuh waktu untuk itu paling tidak.
Ya, paling tidak ya 14 hari atau mungkin satu bulan tergantung dengan frekuensinya.
Dan ketika mereka berada di pengungsian, ya memang mereka harus memastikan bahwa wilayahnya itu aman.
Artinya menghindari katakanlah dekat infrastruktur yang seperti tiang-tiang yang dimungkinkan itu roboh ke.
Ke tendanya masing-masing.
Kemudian juga memastikan bahwa di tenda tenda itu juga tidak memiliki apa ya, katakanlah kompor di rumah tangga yang pada saat itu menyala.
Yang berpotensi melahirkan bencana.
Baru ya. Berbahaya, jangan sampai tenda yang kita tempati itu mungkin kebakar dan lain-lain.
Nah, iya, artinya itu yang perlu di.
Diingatkan oleh rekan rekan semua bagi pada.
Oke, terakhir Mas.
Untuk para relawan yang ingin membantu misalnya ke lokasi pengungsian dan juga para pemirsa yang ingin menyalurkan bantuan.
Kira-kira ada himbauan khusus, Mas?
Ya, untuk relawan yang ingin menyalurkan bantuan mungkin.
Atau membantu turun langsung ke lokasi?
Pun membantu turun ke lokasi.
Saya pikir tadi ya untuk relawan pastikan dia siap dengan segala konsekuensinya.
Bahwa mental, fisik itu memang harus.
paling utama ya
Dalam kondisi fit.
Kemudian juga pelindungnya, alat pelindung dirinya.
Helm, kemudian sepatu yang memang mencukupi.
Dan juga asuransi untuk secara personel itu.
Kemudian juga untuk.
Barang bantuan ya.
Kalau barang bantuan diusahakan jangan memberikan bantuan.
Seperti halnya pakaian layak pakai misalnya.
Karena memang pakaian layak pakai itu tidak bisa diaudit ya.
Tidak ada nilainya dalam sebuah audit gitu.
Jadi walaupun katakanlah sekarang pakaian saya 100 ribu.
Ketika second akan menjadi 10.000.
Siapa yang menentukan itu kan?
Artinya tidak ada.
Jadi hindari memberikan barang-barang yang sifatnya.
Malah kurang bermartabat ya dalam arti bahasa kami gitu.
Kemudian kalau bisa memberikan bantuan berupa cash.
Dan bisa dibelanjakan di wilayah lokal terdekat.
Karena itu juga merupakan.
Katakanlah pemulihan dari sisi sektor ekonomi.
Dari sisi sektor yang lain-lain.
Karena begitu bencana terjadi pasti.
Inflasi itu kemungkinan besar akan tinggi ya di sana.
Makanya gitu kita sudah perhitungkan untuk itu.
Dan ya lagi-lagi memang.
Bahwa sedekat mungkin kita berusaha menolong di wilayah terdekatnya.
Baik, Mas Ridwan.
Terima kasih sekali lagi Mas atas waktunya.
Kita harus sudahi dulu.
Tapi kita harapkan agar mungkin untuk penanggulangan.
bukan mungkin sih sebenarnya
Untuk ke depannya memang penanggulangan bencana.
Yang sedang dilakukan saat ini untuk para personel yang terjun berjalan lancar.
Kita harapkan juga agar kabar dari teman-teman yang sedang turun saat ini.
Juga cepat disampaikan kepada Mas Ridwan dan kawan-kawan.
Di Jakarta ya.
Jadi Mas Ridwan sekali lagi semoga lancar.
Dan kita harapkan agar untuk proses pemulihan berjalan dengan cukup baik ya Mas ya.
terima kasih sekali lagi mas dur atas waktunya